Presiden Joko Widodo mengajak penyuluh agama ikut berperan strategis.
Dalam menjaga persatuan, persaudaraan, dan kerukunan umat di Indonesia.
Saat memberi sambutan di hadapan ribuan penyuluh agama se-Jawa Tengah di Semarang Sabtu kemarin,
Presiden menekankan pentingnya menebarkan pesan optimisme kepada masyarakat.
Agar membuat Indonesia menjadi bangsa kuat dan besar. Presiden Joko Widodo hadir dalam silaturahmi penyuluh agama Provinsi Jawa Tengah di Semarang Sabtu kemarin. Dalam sambutannya, Presiden
Penyuluh agama memiliki peran penting untuk menghadirkan agama yang ramah bagi umat dan antar umat beragama. Agama dan negara. Penyuluh agama adalah pemandu umat, pemandu yang harus menumbuhkan motivasi.
Memberikan dorongan, memberikan harapan, memberikan optimisme.
Dan tentu bukan pemandu yang tadi saya sampaikan, menakut-nakuti, menimbulkan pesimisme.
Yang paling penting jangan juga habiskan energi untuk mempertajam perbedaan.
Nah, ini urusan perbedaan.
Sekarang di Jawa Tengah ada Pilgub dan ada pilihan bupati wali kota ada 7. Nah.
Sampaikan kepada masyarakat bahwa pilihan berbeda dalam demokrasi itu biasa.
Antar tetangga beda pilihan, enggak apa-apa.
Antar kampung beda pilihan juga enggak apa-apa.
Mungkin dalam rumah aja beda pilihan juga enggak apa-apa kok.

Tak lupa, Presiden Jokowi memberikan kuis di sela-sela pidatonya. Enggak, sekarang saya mau coba 7 nama pulau yang kita miliki.
Presiden meminta salah satu penyuluh untuk menyebutkan 17.000 pulau yang ada di Indonesia. Sebutkan 17.
Sebutkan nama 17.000 pulau yang kita miliki.
Karena saya tidak bisa menyebutkan, Pak.
Semua pulau itu tergabung jadi satu, namanya Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dan tidak bisa dipisah-pisahkan, Pak.
Lah nggak hafal Pak.
Jawabannya pinter banget tapi benar, benar.
Enggak, sekarang saya mau coba 7 nama pulau yang kita miliki.
Pulau Jawa, Pulau Kalimantan, Pulau Papua, Pulau Sulawesi, Pulau Bali, Pulau Madura, udah, betul. Pulau Kalimantan, Papua, Sulawesi, Pulau Bali, Pulau Madura.
Silaturahmi yang digagas Kementerian Agama ini dihadiri oleh 5.711 penyuluh dari berbagai kelompok agama di Jawa Tengah.
Presiden turut didampingi Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin, Menteri Sekretaris Negara Pratikno,
Ketua MUI Ma'ruf Amin, pelaksana tugas Gubernur Jawa Tengah Heru Sudjatmoko, dan Ketua P3 Romahurmuziy.